Seorang guru pesantren berinisial HW di Bandung, Jawa Barat mencabuli belasan santriwati hingga hamil dan melahirkan.
Sementara terlapor kasus dugaan pelecehan di lingkungan kampus Fakultas Ekonomi Universitas Sriwijaya.
Berencana melaporkan balik tiga mahasiswi yang mengaku telah dilecehkan olehnya. Pengadilan Negeri Bandung hingga kini masih melakukan sidang kasus asusila dengan terdakwa HW, seorang guru pesantren di Yayasan Pendidikan dan Sosial Manarul Huda, Kota Bandung, Jawa Barat yang telah mencabuli.
Terdakwa berlangsung dari 2016 hingga 2021. Terdakwa melakukan aksi pencabulan di beberapa tempat, di antaranya hotel dan apartemen.
Sidang kasus asusila ini berlangsung daring dan tertutup.
Hingga Selasa, sidang masih beragendakan pemeriksaan saksi.
Kalau pencabulan itu terlalu kasar ya, asusila, mungkin, karena memang pelanggarannya Undang-Undang Perlindungan Anak.
Korban ada berapa, Bu?
Kalau di dakwaan itu ada.
Tapi kan ini kan yang dikatakan korban itu apakah dia korban yang langsung atau tidak langsung atau
Ini masih dalam taraf pembuktian ya, kami PH-nya.
Perkara pencabulan ini ditangani oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Barat.
Dari dakwaan, terdakwa dijerat dengan pasal pencabulan dan diancam hukuman 15 tahun penjara.
Dugaan tindak pidana perbuatan cabul korban itu ada 12 orang anak.
Jadi waktu kejadian semuanya masih anak.
Masih terkait kasus asusila yang dilakukan oleh tenaga pendidik.
Terlapor kasus dugaan.
Pelecehan yang terjadi di lingkungan kampus Fakultas Ekonomi Universitas Sriwijaya.
Berencana akan melaporkan balik tiga mahasiswi yang mengaku telah dilecehkan olehnya.
Saat ditemui awak media dengan didampingi istri dan tim kuasa hukumnya pada Rabu.
Terlapor dosen R membantah telah mengirimkan chat pesan WhatsApp ataupun Telegram.
Yang mengarah pada pelecehan seksual.
Kuasa hukum terlapor menambahkan kliennya membantah tuduhan.
Karena nomor yang mengirim pesan chat bernada vulgar yang diterima para pelapor.
Bukanlah nomor milik.
Bisa saja pesan tersebut dikirim oleh orang lain yang mengatasnamakan R.
Saya ada akun Telegram.
Namun akun Telegram itu untuk keperluan saya sedang sekolah.
Itu terkait mencari jurnal atau apa itu?
Jadi kalau untuk urusan ke mahasiswa tidak menggunakan Telegram itu ya Pak ya?
Untuk mengungkap kasus ini,
Polda Sumatera Selatan telah berkoordinasi dengan Subdit Cybercrime Polda Sumatera Selatan.
Untuk menyelidiki dan menelusuri bukti-bukti awal.
Berupa chat-chat pelecehan yang diterima Polda dari para pelapor.
Untuk saat ini kita belum ya melakukan.
Pemanggilan nanti setelah kita ada banyak yang mengarah perkembangan daripada saksi-saksi.
Keterangan saksi-saksi, baru kita lakukan pemanggilan si R.
Kasus dugaan pelecehan yang diduga dilakukan R mencuat sejak dua mahasiswi berinisial D dan C.
Melapor ke Polda Sumatera Selatan 4 Desember lalu.
Selanjutnya pada 6 Desember, satu lagi mahasiswi berinisial F.
Melapor mengalami pelecehan yang sama.
Yakni menerima kiriman chat dari dosen R yang bernada melecehkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.